Olahraga CrossFit pada dasarnya merupakan olahraga dengan gerakan fungsional sehari-hari, seperti
Berlari, berjalan, mendorong, menarik, dan mengangkat beban. Olahraga ini biasanya dilakukan dalam waktu
Singkat dengan intensitas yang tinggi. Peminat CrossFit pun semakin banyak dan dari banyak.
Kalangan. Bahkan CrossFit disebut sebagai olahraga yang diminati di 2020 ini. Kalau aku ke gym tuh aku
Bingung pakai alat apa. Jadi nggak ngerti kegunaan alatnya apa, nggak ngerti mau ngelatih otot apa, dan
Juga suka intimidated sama orang sekitarnya ya, mungkin yang lebih badan lebih gede apa gimana.
Gitu kan. Kalau ke sini tuh pertama kayak PT, cuman settingnya tuh grup, jadi banyak temen, ada supportnya.
Kita saling mendukung satu sama lain dan saling motivasi juga. Jadi awalnya memang pengen
Sehat pastinya kan, karena sekarang tuh sehat udah jadi lifestyle banget.
youtube body sebenernya gitu sebenernya aku pengen sehat jadi awalnya aku pengen sehat jadi awalnya aku pengen
Cuma pas aku ngeliat ini kok rame banget, jadi seru, makin termotivasi jadi ikutan.
Bentuk latihan CrossFit atau cross training berupa sirkuit training selama 45 hingga 60 menit.
Setiap orang dalam kelompok bergantian berlatih 7 sampai 10 gerakan dengan pengulangan. Namun untuk pemula,
Tentu ada tahapan yang harus dilakukan. Misalnya seseorang pemula ingin mengikuti grup kelas atau sirkuit.
Training atau CrossFit. Jadi sebenarnya harus ada tahapan-tahapannya terlebih dahulu.
Jadi mengangkat bebannya juga mungkin dari beban yang ringan terlebih dahulu.
Terus kemudian perhatikan teknik gerakannya. Teknik gerakannya harus tepat gitu.
Karena ketika kita mengangkat beban dengan teknik gerakan yang salah, itu justru resiko cederanya lebih tinggi.
Fokus dibutuhkan untuk melakukan gerakan dasar dengan benar.
Gerakan push, pull, dan squat wajib rutin dilakukan minimal dua kali seminggu dengan tepat.
Paling tidak selama 2 hingga 3 bulan sebelum naik tingkat kelatihan beban.
Yang tak kalah penting, kondisi tubuh harus prima saat melakukan latihan ini.
Kalau misalnya dia kurang tidur, dia datang dengan kondisi yang
Aduh, ini udah 2 hari nih kerja nih, nggak ini.
Biasanya disarankan mendingan istirahat.
Tapi kalau misalnya enggak, saya mau tetap latihan.
Ice bener-bener yang dipantau banget.
Karena nanti coachnya akan ngelihat kondisi misalnya cara dia nafasnya seperti apa.
Kondisi dia bergeraknya seperti apa.
Formnya berubah atau enggak.
Karena kalau itu udah mulai menurun, kita harus segera untuk stop, istirahat.
Konsultasi dengan pelatih juga harus dilakukan.
Dan tentu saja saat menjalani olahraga ini harus diimbangi dengan mengatur pola istirahat.
Dan asupan makanan bergizi.
Tim Liputan CNN Indonesia.